Kita nggak percaya polisi.
Polisi kasih keterangan kita kepada publik.
Publik kita ini udah ditipu juga kita ini kan.
Sebab kita ini hanya baca melalui medsos, Pak Mahfud.
Dan keterangan resmi dari Mabes.
Kita tanggapi ya ternyata salah.
Jadi publik dibohongi oleh polisi.
Diambil alih oleh Menko Polhukam.
Untuk menangani kasus ini.
Supaya objektif dan transparan.